Esih, warga desa Buniara, Kecamatan Tanjung Siang,
Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Menghembuskan nafas terakhirnya dalam perjalanan menuju rumah sakit.
Di Bandung pada Kamis malam 2 Maret.
Sebelumnya, perempuan yang sedang hamil 9 bulan ini
Ditolak melahirkan di Rumah Sakit Umum Daerah Subang.
Dengan alasan ruang khusus untuk ibu melahirkan dalam kondisi penuh.
Juju, suami Kurnaesih, menuturkan.
Sebelum meninggal, istrinya sempat mengalami kontraksi.
Dan muntah di rumah pada Jumat sore.
Khawatir terjadi sesuatu.
Kurnaesih lantas diantar ke RSUD Subang.
Menggunakan ambulans milik Puskesmas Tanjung Siang.
Namun saat membawa masuk ke ruang pelayanan obstetri neonatal,
Petugas medis mengatakan ruangan tersebut penuh.
Dan menyarankan agar dibawa ke rumah sakit lain.
Setelah ditolak oleh RSUD Subang,
Juju membawa istrinya ke rumah sakit di Bandung. Dari sore anak ke sini.
Namun dalam perjalanan istrinya meninggal. Mewakili.
Nya sami kitu, teu aya perubahannya. Cenah we cenah ka Subang. Terus we cenah ka Subang. Nya di UGD mah nya ditampi alhamdulillah nya biasa-biasa. Pas baik dicandak ka ruangan naon? Konek naon Konek muhun. Konek muhun anak. Nah, tidinya ditolak. Di lain pihak, RSUD Subang membantah tudingan menolak pasien ibu hamil yang hendak melahirkan tersebut.
Bukan kita menolak.
Karena apa? Kalau dioperasi mau taruh di mana?
Kalau ditangani, ditanganinya nanti sampai kapan?
Makanya sebetulnya pada dasar kita ya.
Dalam sistem rujukan pelayanan kesehatan yang perorangan ini.
Ya, itu diatur di Permenkes 01 tahun 2020.
Jadi disebutkan bahwa rujukan itu sebetulnya harus kasih tahu dulu pasiennya.
Kemudian ada sistem yang namanya sistem rujukan terpadu.
Kejadian ini disesalkan oleh Dinas Kesehatan Kabupaten Subang.
Dinkes Kabupaten Subang meminta RSUD Subang lekas memperbaiki layanan.
Agar peristiwa serupa tidak terulang.
Sementara itu, pemerintah Kabupaten Subang akan mengaudit RSUD Subang.
Agar pelayanan kepada masyarakat semakin baik dan optimal.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.